Dan dalam pertandingan semalam, Indonesia mendapat satu kartu merah setelah Abduh Lestaluhu menendang bola ke arah bench Thailand.
Sebenarnya apa yang terjadi? Berikut penjelasan pemain PSTNI berusia 23 tahun itu.
Menit-menit akhir kemarin kan kita ketinggalan, terus kita juga lagi buru gol untuk menyamakan kedudukan.
Terus pas bola out itu saya bolanya kan ke benchnya Thailand.
Terus saya ke benchnya Thailand, pemainnya Thailand tuh mereka ngambil bola, mereka nggak langsung ngasih ke saya.
Mereka lemparin bola ke belakang lagi, mereka jadi mainin-mainin saya begitu.
Jadi pas saya balik ke Repli, saya ngomong ke Repli, ini tidak fair play, tidak bagus.
Maksudnya terus pas saya balik ke replay, langsung mereka udah lemparin bola, jadi langsung saya tendang ke benchnya.
Saya sangat-sangat menyesal untuk melakukan insiden ini semalam.
Mungkin saya juga dalam keadaan capek, dalam keadaan.
Kita juga lagi pengen buru gol, jadi dibikin kayak gitu ya saya sangat sangat sangat menyesal.
Saya ucapkan selamat buat Thailand, mereka pantas untuk memenangkan Piala AFF ini.